Pandemi tak mengurangi makna Idul Fitri.
Idul Fitri tetap dirayakan warga negara Indonesia yang berada di Amerika Serikat.
Lalu bagaimana situasi Lebaran di negeri Paman Sam?
Bergabung WNI di Washington DC ada Vivit Kavi, My Missing Sister.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tiff, dan semua teman-teman CNN di studio.
Aku kangen mudik.
Aku juga kangen.
Tapi kalau dilihat dari raut-raut wajahnya, ini kayaknya udah 4 porsi ketupat.
Satu ekor ayam.
Kayaknya opor ayam.
Iya nggak sih?
Gimana Lebaran tahun ini, Teh?
Jadi gini, kalau di sini tuh.
Keluarga tuh emang agak.
Jadi menunya itu bisa dibilang anti mainstream ya dari dulu.
Karena nggak ada ketupat, terus rendang dan teman-temannya tuh nggak ada.
Jadi karena suamiku itu dia kan ada keturunan Madura.
Jadi dari kecil itu menu Lebaran kami itu adalah menu Lebaran khas Madura.
Yaitu daging krambinaci dan ayam gengsa plus ketupat dan sambal godok gitu.
Jadi aku nggak bikin opor.
Itu masaknya hanya setahun sekali karena butuh waktu 3 jam untuk buat si kraminacinya.
Dan plus bukan hanya makanan yang gurihnya gitu, main entrenya.
Nastarnya pun juga kita bikin sendiri karena kita tidak bisa pesan online yang bisa langsung digojekin ke rumah gitu ya.
Nah, kalau dibilang apakah sudah 4 piring ketupat gitu ya, sudah banget dan kayaknya pengen makan apa ya?
Goreng kayaknya enak yang simple-simple.
Karena aku sendiri yang masak, jadi udah mabok duluan.
Aku pengen kirim sih, tapi nggak tahu gimana dong caranya.
Teh, ini kan 2 tahun ya ngelewatin Lebaran.
Sini gimana?
Mau dong.
Cuti udah di tangan, tapi nggak tahu sampai kapan bisa ke sana.
Teh, 2 tahun kan ngelewatin Lebaran ya di masa pandemi ini.
Beda tahun kemarin kemudian tahun sekarang.
Boleh dikasih tahu nggak sih?
Teh Vivit, kemudian keluarga, perbedaan dua kali Lebaran di masa pandemi selain.
Kalau aku lihat kan tahun ini akhirnya udah bisa sholat boleh ya.
Udah boleh diizinin sholat Id berjamaah tuh kemarin kayaknya.
Oke, jadi perbedaannya adalah kalau taraweh itu udah pasti semuanya di rumah gitu sama anak-anak.
Tapi kalau misalkan sholat Id itu yang bikin beda.
Akhirnya tahun ini kita bisa sholat Id di masjid.
Tepatnya di Imam Center di Georgia Avenue di Maryland.
Dan itu kita satu merasa lebih aman karena kita tahu bahwa sebagian besar.
Mereka udah dapat second dose dan pas pada saat kita masuk seperti yang tadi diberitakan juga ya, semuanya temperature check.
terus abis itu tetap terus pakai masker
Terus pakai masker, jaga jarak gitu.
Dan meskipun seperti itu jaga jarak, tidak menghilangkan kesan kehangatan di antara warga gitu ya.
Warga dan teman-teman yang datang di batch tersebut.
Kenapa aku bilang best?
Karena itu dibagi sampai tiga batch.
Tapi yang kemarin itu ternyata karena antusiasnya besar dibagi sampai akhirnya 4 batch.
Dan batch keempat karena nggak bisa masuk, mereka itu sholat di trotoar di pinggir jalan gitu.
Tapi itulah aku bisa share bahwa.
Semangat orang Indonesia dan juga komunitas muslim sekitarnya itu sangat luar biasa.
Di masa mereka tahu bahwa.
Dan bisa merayakan hari Idul Fitri ini gitu.
Teh, ini mengacu pada pernyataannya, statementnya dari Presiden Biden kan katanya.
Jadi katanya sekarang itu warga Amerika atau masyarakat di sana yang udah mendapatkan vaksinasi COVID.
Dua kali dosis ini boleh melepaskan, diizinkan untuk tidak menggunakan masker ya di dalam ruangan.
Nah, gimana Teh ngelihat masyarakat di sana menyambut dan menerima izin ini?
Apakah ini sesuatu yang wah happy gitu ya karena udah nggak pakai masker lagi?
Atau mungkin masih worry gitu dengan adanya izin ini?
Jujur kalau aku pribadi, I have mixed feelings. I'm
Kenapa? Karena saya ada usaha di kota Washington DC, kurang lebih 2 blok dari White House.
Aku gugupnya adalah ini Senin besok nih apakah mereka akan masuk tanpa masker dan seperti apa.
Antusias will be something very positive karena mereka udah mulai masuk kantor.
Sudah mulai berkegiatan.

tapi masuk ke kantor dan masuk ke beberapa establishment
Ke beberapa establishment seperti restoran tanpa masker.
Itu masih kita bikin, kita sangat gugup.
Satu, kenapa? Karena kita nggak tahu apakah mereka jujur.
Kita nggak tahu karena there is no such system yang apa ya.
Mandatory yang kita bisa ngecek kayak apa ya, se ekstrim kartu vaksin.
Kartu vaksinnya beneran udah fully vaccinated atau belum.
Itu tidak ada rule.
Untuk melakukan hal tersebut gitu.
Jadi ya udah percaya aja bahwa mereka itu udah divaksin.
Tapi ada juga yang ya as you know banyak sekali yang anti vaxxers gitu ya.
Yang tidak mau divaksin sama sekali.
Kekhawatiran kita adalah mereka menggunakan kesempatan ini untuk tidak pakai masker.
Dan ya, because there is no such screening, nggak ada filter di mana kita yang memiliki establishment.
Bisa nge-screening mereka. Ya udahlah, yang pasti kita sekarang melindungi diri.
Jadi di balik bar kami masih ada sneeze guard, masih pakai masker full gitu.
Dan kayaknya akan saya terapkan sepenuhnya kepada keluarga, diri saya sendiri.
Oke, tapi kalau melihat bagaimana pandemi di Amerika ya selama setahun terakhir.
Kan grafiknya ini naik turun naik turun.
Sempat posisinya ada di top 5 gitu ya, angkanya sangat tinggi.
Kemudian masyarakatnya pun tingkat kepatuhannya sangat rendah sekali.
Bahkan sekarang pun walaupun sudah menerima vaksin, ada juga yang nggak mau divaksin.
Gimana melihat ini, Teh, selama paling tidak selama masa pandemi ini di Amerika?
Just and be sensible gitu. Jadi maksudnya ya memang dibilang bahwa.
Di indoor setting tidak perlu pakai masker.
Dan tidak ada limitation. Kalau di DC itu per 21 Mei, DC Mayor itu.
Berarti orang berdiri di dalam restoran dedet-dedetan itu nggak apa-apa.
Mereka nggak akan kena apa, kami sebagai establishment nggak akan kena fine atau apa pun seperti itu.
Jadi ya untuk kita sendiri just be sensible kalau kita masuk ke dalam indoor setting yang masih padat banget.
Terus kedua, bisa dilihat sih ya setelah diposting di Instagramnya POTUS atau Joe Biden.
Bahwa banyak sekali American yang komentar juga mereka masih.
Tapi juga dari warga Amerika juga semuanya campur aduk.
Ada yang bersuka cita menyambut, tapi ada juga yang, "Look, I'm keeping my mask on."
Oke, ya apa pun itu yang penting kita sendiri menanamkan ya.
Walaupun udah boleh kasih izin.
Tidak menggunakan masker.
Terus ada vaksinasi juga, bukan berarti kita abai dengan prokes ya.
Teh Vivi terakhir boleh kalau misalnya mau kirim-kirim salam untuk mungkin keluarganya sekarang lagi nonton.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mama dan juga Mami.
mama dan juga mami
Adalah mertua, mama adalah ibu kandung.
Dan adik-adik saya, Vicky, Via, dan juga putra-putrinya.
Dan juga tentunya adik dari keluarga suami saya.
Agak sedih juga karena kita biasanya kumpul di satu tempat gitu ya.
Di Jakarta tepatnya, tapi hari ini belum bisa.
Kali ini belum bisa, tapi insya Allah doa kami tidak pernah putus.
Doa kami selalu agar kami selalu diberi kesehatan lahir batin.
Satu hal sih saya ingin mengucapkan ke Om Koco.
Om Koco adalah om kami yang baru kehilangan istrinya di bulan Ramadan ini.
Dan itu benar-benar menghilangkan bisa dibilang suasana sukacita.
Tidak ada kumpul-kumpul keluarga, salah satu alasannya karena itu.
Jadi I just wanna say hang in there. We're all.
Here for you meskipun kita jauh dan berbeda benua gitu.
Terima kasih. Kamu nanya aku jadi terharu kan?
Ya, ini juga keluarga kalau misalnya nonton, ya ampun.
Kapan bisa ketemu, tapi nggak apa-apa lah ya.
Selama pokoknya sekarang yang penting semuanya sehat, semuanya aman.
Nanti bisa segera berkumpul kembali bersama keluarga.
Thank you banget, thank you so much.
Teh Vivit, salam untuk keluarga di sana.
Stay safe, tetap sehat selalu.
Mudah-mudahan bisa cepat ketemu ya.
Terima kasih sudah join dengan CNN malam hari ini.